Anda kembali di CNN Indonesia Connected, kita masih bahas topik sebelumnya.
Peraturan penggunaan celana panjang bagi anggota Paskibraka.
Wanita tahun ini mengundang reaksi dari berbagai pihak.
Nah, gagasan ini muncul dari Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Dengan alasan untuk memudahkan anggota Paskibraka bergerak saat mereka berbaris.
Nah, untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami.
Ada Asrorun Niam, Deputi Pengembangan Pemuda Kemenpora.
Pak Asrorun, selamat malam.
Selamat malam Mbak Puspa, gimana kabar?
Baik, Pak Asrorun, kita langsung saja ke Menpora ini sebelumnya membuat.
Atau melakukan rapat persiapan diklat Paskibraka.
Nah, salah satu sub agendanya pembahasan soal seragam untuk perempuan ya.
Kita ingin tahu Pak Asrorun, apa urgensinya untuk membahas hal ini dan kenapa baru saat ini?
Ya, yang pertama urgensinya adalah keinginan kita untuk mempersiapkan pelaksanaan paskibraka.
Secara lebih optimal.
Karena pada tanggal 12 kemarin ini satu fase untuk mempersiapkan.
Di dalam pembukaan diklat yang dimulai tanggal 26 kemarin.
Nah, kenapa baru sekarang?
Karena ini sebagai tindak lanjut dari diterbitkannya Peraturan Presiden nomor 71 tahun 2018.
Yang salah satunya berisi tentang kemungkinan penggunaan rok atau celana panjang bagi perempuan.
Nah, Perpres ini ditandatanganinya 21 Agustus 2018 dan diundangkan 23 Agustus.
Artinya Perpres ini berlaku untuk kegiatan di
Demikian juga kegiatan ini juga mengacu pada peraturan Kapolri dan juga peraturan Panglima TNI.
Peraturan Kapolri nomor 6 tahun 2018 juga mengatur soal pakaian perempuan di dalam pakaian dinas upacaranya.
Yang memungkinkan penggunaan rok atau celana panjang bagi perempuan.
Nah, bahkan di dalam peraturan Kapolri itu lebih rinci.
Perempuan bisa menggunakan rok atau celana panjang.
Nah, khusus untuk yang jilbab pakai yang celana panjang.
Demikian juga acuannya peraturan Panglima TNI nomor 11 tahun 2000.
Ditetapkan di bulan Mei kemarin.
Makanya atas dasar aturan-aturan itulah kemudian kami melakukan konsolidasi, koordinasi, dan juga sinkronisasi.
Makanya tanggal 12 Juli 2018 kita adakan rapat koordinasi untuk pemantapan.
Karena persiapan pelaksanaan paskibraka itu tidak hanya di Kemenpora saja.
Bahkan Kasetpres menaruh atensi khusus.
Beliau sangat detail, teliti.
Memeriksa, mengajak rapat hal-hal yang detail sekali.
Bahkan baju yang kelihatan agak longgar saja.
Beliau minta diperbaiki.
Nah, hal-hal yang seperti ini tentu menjadi tantangan kami sebagai penanggung jawab program di Paskibraka.
Agar nanti hasil pelaksanaan pendidikan dan latihan paski beraka bisa optimal.
Jadi sebetulnya tujuannya untuk menyelaraskan begitu ya dari peraturan presiden dan juga aturan-aturan lainnya.
Tapi kalau di luar dari aturan TNI dan juga Polri,
Kita ke Peraturan Presiden Nomor 71 Tahun 2018 tentang tata pakaian pada upacara kenegaraan dan acara resmi.
ini baru di teken dua ribu delapan belas
Mungkin Pak Asrorun bisa merefresh kembali.
Apa yang mendorong adanya peraturan presiden ini yang kemudian membahas dan juga menyoroti mengenai penggunaan rok atau celana panjang untuk perempuan?
Ya, Perpres ini kan juga turunan dari undang-undang.
Undang-undang terkait dengan keprotokolan tahun 2009.
Nah, soal kontennya itu tentu ada pertimbangan.
Kalau soal pakaian kan ada.
Pertimbangan kepatutan, kemudian pertimbangan estetika, pertimbangan keindahan, macam-macam lah kan yang dipertimbangkan.
Termasuk juga pertimbangan masukan dari masyarakat, pertimbangan kenyamanan si peserta paskibraka, masukan dari alumni dan juga masyarakat secara umum.
Itu kan dinamis sifatnya.
Nggak mungkin juga statis terus.
Nah, ada.
Nah, sekarang posisinya perlu diluruskan.
Tidak di dalam posisi mengganti dan menghilangkan rok.
Tetapi posisinya memberikan ruang toleransi penggunaan rok atau celana panjang.
Jadi ini lebih fleksibel justru aturannya sebenarnya.
Jadi kalau tujuannya untuk menyamakan ini bisa jadi ada yang memilih rok, ada yang memilih celana begitu dong?
Oh tidak, kan nanti ada aturan teknis.
Sekarang dibuka ruang kemungkinan itu.
Sebagaimana dulu rambut bisa panjang bisa pendek.
Kemudian sekarang rambutnya diseragamkan.
Itu kan dinamis sekali.
Bisa jadi dulu muncul kontroversi karena terkait dengan mahkota rambut keindahan.
Tapi kan kemudian belakangan bisa diterima sebagai sebuah aturan.
Kalau rambut mungkin ada kontroversinya.
Tapi Pak Asrorun, tapi selama ini kan kita melihat anggota Paskibraka terpilih begitu ya.
Terlihat bangga, terlihat senang dengan atribut yang mereka pakai begitu dalam tiap rangkaian pengibaran bendera.
Apa mungkin Pak Asrorun belakangan ini pernah mendengar ada keluhan mengenai pakaian yang mereka pakai?
Atau seperti apa, Pak Asrorun?
So far sih tidak.
Jadi pertimbangan utama kita di dalam.
Mengambil policy ini lebih kepada sinkronisasi terhadap aturan-aturan itu.
Dan ini juga arahan dari Pak Menteri.
Kegiatan ini harus perfect sesuai dengan aturan dan disinkronisasi.
Nah, sekarang kan posisinya ada yang tingginya 100.
Itu tidak serta merta kemudian harus diseragamkan secara rata kan.
Tapi bisa jadi rentang antara 168 sampai minimal posisi tinggi seperti itu.
Nah, ini sekedar gambaran saja.
Demikian juga seragam.
Kita kan nggak bisa juga memaksakan dalam posisi tertentu.
Ketika aturan memungkinkan.
Kemudian kita paksakan satu, kan tidak seperti itu.
Makanya begitu ada aturan seperti yang saya sebutkan tadi Perpres 71 2018.
Sementara dulu seragamnya hanya rok.
Sekarang dengan dimungkinkannya adanya alternatif rok atau celana panjang.
Maka kita sesuaikan gitu.
Artinya masih terbuka untuk diskusi begitu ya, Pak Asrorun?
Kita kan posisinya pengguna, bukan sebagai pembuat undang undang.
Pembuat undang undangnya itu adalah DPR bersama presiden.
Kemudian perpresnya itu adalah presiden.
Pak Asrorun, singkat saja, ini sudah terlanjur jadi viral.
Sudah terlanjur menuai komentar pro dan kontra di masyarakat, di lini masa terlihat sekali begitu.
Untuk menepis berbagai spekulasi dan juga rumor.
Dengan sentimen kelompok mungkin ya.
Bagaimana kemudian Kemenpora dari khususnya dari hal ini menepis tanggapan tersebut dan apa namanya ya?
Mendamaikan situasi ini?
Secara pribadi saya bisa memahami ya.
Cuma kadang galaknya medsos ya.
Bahkan kemudian saya secara pribadi dibully.
Tetapi saya bisa memahami karena pertama awal munculnya itu.
Informasi belum utuh.
Informasi dikaitkan dengan hal hal yang bisa mengundang kontroversi atau spekulasi spekulasi.
Tetapi setelah muncul informasi di awal di media.
Kemudian kita beri penjelasan secara utuh.
Mengapa hal itu terjadi?
Terlengkap dengan latar belakangnya dan alhamdulillah belakangan teman teman kita bisa memahami.
Oke, sudah mulai menerima ya.
Faktanya itu juga terkait dengan regulasi.
Dan semata-mata untuk kepentingan ketertiban, kepentingan kenyamanan, dan juga kepentingan kelancaran.
Dan kita juga meminta, ayo secara bersama-sama mengerahkan energi positif kita.
Termasuk juga memanfaatkan medsos itu dengan energi positif.
Yang akhirnya kita berkontribusi membantu adik adik kita yang sedang melakukan diklat.
Sehingga nanti pada saat menjalankan tugas bisa lancar dan juga membanggakan Indonesia dalam peringatan HUT-nya.
Tidak justru membebani dengan berbagai spekulasi yang justru melahirkan energi negatif dan kontraproduktif. Gitu.
Baik, setuju. Baik, terima kasih Pak Asrorun Niam Soleh, Deputi Pengembangan dari Kemenpora.
terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami